Dan saat ini sudah ada jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono di Lumajang, Jawa Timur.
Selamat sore Nur Hadi, bagaimana kondisi di lokasi Anda saat ini?
Cukup gelap sepertinya. Nur Hadi, apa yang terjadi?
Saya saat ini sedang berada di dapur umum Dinas Sosial Kabupaten Lumajang.
Memang kondisi saat ini gelap gulita, tidak hanya di dapur umum saja.
Tetapi memang di pemukiman di wilayah Kecamatan Candipuro sedang gelap gulita.
Karena ada pemadaman listrik.
Hal ini disebabkan karena petugas PLN masih melakukan perbaikan jaringan.
Akibat beberapa hal yang terdampak akibat bencana lahar Gunung Semeru. Putri.
Nur Hadi, bagaimana sepanjang hari ini soal penyaluran bantuan?
Jadi sejauh ini ada 400-an pengungsi ya di lokasi Anda itu?
Jadi hingga data pada siang tadi ada sekitar 590.
Warga yang mengungsi akibat banjir lahar Gunung Semeru.
Tersebut terbagi di 12 titik yang ada di 6 kecamatan.
Yakni Kecamatan Tempeh, Pasrujambe, Candipuro, Pronojiwo, dan juga Tempursari.
Mereka berkumpul di.
Ya, Nurha.
Di Tagana memberikan bantuan berupa nasi bungkus.
Yang diberikan kepada para korban banjir ini melalui yang telah disiapkan.
Nur Hadi, apakah kondisi padamnya listrik seperti ini juga terjadi sejak tadi malam?
Memang pada tadi malam juga terjadi hal yang sama ketika malam hari terjadi pemadaman listrik.
Karena memang beberapa instalasi listrik masih dilakukan perbaikan oleh petugas PLN.
Ya, berapa lama?
Ini berlangsung, Nur Hadi?
Apakah memang nanti berarti sepanjang malam sampai pagi adalah para pengungsi memang harus menjalaninya?
Dengan tanpa penerangan, tanpa listrik sama sekali?
Ya, memang saat ini petugas PLN masih melakukan perbaikan jaringan.
Namun demikian di posko pengungsian terdapat alat penerangan yang dihasilkan dari generator.
Yang telah disiapkan oleh petugas BPBD.
Sehingga di posko pengungsian sudah terdapat lampu penerangan bagi para pengungsi.
Sambil menunggu listrik dihidupkan kembali oleh PLN.
Nur Hadi, bagaimana sepanjang hari ini kawasan itu?
Apakah masih ada banjir susulan lagi?
Memang pada tadi siang terjadi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
Meski demikian, banjir lahar dingin Gunung Semeru masih terjadi.
Di aliran lahar.
Meski demikian, banjir yang terjadi kali ini sudah tidak sebesar pada hari Jumat sore yang kemarin.
Meski demikian, karena memang curah hujan masih terjadi.
Dikhawatirkan terjadi banjir susulan sehingga warga dihimbau.
Untuk tidak mendekati daerah aliran Putri.
Baik, baik. Nur Hadi, saya masih ingin menggali yang terjadi di posko pada malam hari ini.
Bagaimana malam hari ini dalam kondisi gelap gulita seperti itu?
Lalu mereka katakanlah harus makan malam.
Artinya dapur umum tetap harus bergerak.
Atau bagaimana nih menyiasatinya?
Jadi di dapur umum ini telah disiapkan sejumlah nasi bungkus yang siap didistribusikan.
Kepada para warga yang menjadi korban banjir lahar Gunung Semeru.
Meski demikian, karena tadi padamnya ini sebelum maghrib atau sekitar pukul.
Sehingga nasi bungkus yang telah disiapkan ini sudah siap didistribusikan.
Meski demikian, menjadi tantangan tersendiri bagi petugas Tagana.
Karena memang yang pertama memang kondisi lampu yang padam.
Dan juga kedua, beberapa akses jembatan putus.
Sehingga petugas Tagana harus menyiapkan jalur tersendiri.
Agar bisa sampai ke titik-titik yang menjadi posko pengungsian. Putri.
Baik, baik. Nur Hadi, baik. Terima kasih kami sudah mendapatkan gambarannya seperti apa.
Terima kasih atas informasi Anda langsung.
Pengungsian di wilayah Lumajang di Pronojiwo ya, Jawa Timur. Terima kasih.